Kalau minta izin nggak dikasih, minta dibeliin es dawet aja, cuy.
Bun Bun?
Iya, sama, capek juga.
Ini baru sebagian loh, Bun Bun.
Belum kasur sama lemari.
Mereka datang.
Katro, awas kamu Pur.
Kemarin gue jadi dong ke kebun raya.
Mama ndak tahu, piye toh?
Papa berangkat dulu ya. Assalamualaikum.
Jangan sedih gitu atuh, Pur.
Yang penting kan cita cita kamu udah kesampean.
Bisa jalan jalan sama Neng Ineke.
Tapi kan gue pengennya jalan berdua, Tis.
Bukan jalan berlima.
Oh iya Pur, kok kemarin Neng Ineke, Neng Ani, sama Neng Cencen pulangnya pakai taksi?
Kalian berdua ke mana dulu?
Soalnya kemarin Bogor hujan gede banget.
Gue sama Amin kehujanan.
Mesra atuh, hujan-hujanan berdua.
Ada apa, Pi?
Suruh gua masuk dulu ngapa?
Es dawet seger buger.
Saya lagi gak enak badan, Kang Cuy.
Iya, kayaknya gara-gara kemarin.
Kehujanan di kebun raya.
Kalau nggak enak badan istirahat lah, cuy.
Saya udah ditelepon sama kantor.
Suruh masuk kerja.
Wah, saya nggak enak.
Masa baru sebulan kerja udah minta izin?
Kalau minta izin nggak dikasih.
Minta dibeliin es dawet aja, cuy.
Ay, capek nggak?
Iya, sama, capek juga.
Ini baru sebagian loh, Bun Bun.
Belum kasur sama lemari.
Emang nanti sopirnya mau bantu ngangkatin ke mobil?
Kan kita udah bayar.
Ya kalau enggak.
Pada mau pindah ya?
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Jadi kamu mau jalan kaki sampai kantor?
Kenapa nggak minta tolong dianterin Tisna aja?
Saya lagi gak enak badan.
Minta diantar ke kantornya.
Lagi gak enak badan.
Baru kehujanan segitu doang.
Masih seger buger kayak Dawet Jono.
Yang suka ngeledek itu mulutnya kayak bebek.
Tuh kan mirip.
Makan di sini, Pak Odi.
Mungkin lagi di rumahnya Haji Murod.
Kamu udah sarapan belum, cuy?
Saya udah ditelepon ke kantor.